Tepat tanggal 5 Desember diperingati sebagai Hari Armada Republik Indonesia.
Ya, bertempat di Dermaga Koarmada 2 Surabaya, upacara peringatan Hari Armada Republik Indonesia tahun 2019 ini dilaksanakan.
Peringatan Hari Armada Republik Indonesia tahun 2019 ini mengusung tema Armada sebagai Pengawal Samudra.
Siap mewujudkan prajurit pejuang profesional bermoral dan militan.
Dalam peringatannya di Koarmada 2 Surabaya, setidaknya melibatkan ribuan personel gabungan Kotama, TNI Angkatan Laut wilayah Surabaya. Hadirin disilahkan duduk kembali.
Upacara dipimpin langsung oleh Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Siwi Sukma Aji.
Selain parade dan defile, dalam Hari Armada tahun ini juga diisi dengan atraksi bela diri militer.
Inspektur upacara. Hormat. Senjata.
Hari ini merupakan puncak peringatan Hari Armada Republik Indonesia yang digelar di Dermaga.
Komando Armada 2 Ujung, Surabaya, Jawa Timur.
Ya, kita sudah terhubung dengan produser lapangan Ghea Klarissa di sana. Langsung saja kita sapa. Selamat
Siang, Gea. Ini berbicara mengenai Hari Armada tahun ini, apa yang menjadi catatan penting di Hari Armada yang digelar kali ini? Halo, Gea, dapatkah Anda mendengar kami? Ya, selamat siang Lady dan juga Anissa. Sekitar 30 menit yang lalu ini di Koarmada 2 Surabaya.
Baru saja usai melaksanakan upacara peringatan Hari Armada Republik Indonesia tahun 2019.
Bisa saya gambarkan bahwa cukup meriah dirayakannya pada Hari Armada tahun 2019 ini berlokasi di Dermaga Ujung Madura, Surabaya.
Dan dalam upacara tersebut memang cukup meriah.
Dengan latar belakang.
KRI Bimasuci. Ini merupakan kapal layar milik Republik Indonesia.
Yang pada bulan Oktober lalu baru menyelesaikan misi budaya ke 9 negara.
Tidak hanya itu, juga dalam suasana upacara dipamerkan beberapa alutsista.
Yang dimiliki oleh Tentara Nasional Republik Indonesia Angkatan Laut khususnya.
Dan tadi upacara dibuka tidak hanya dibuka dengan upacara seremonial saja.
Tapi juga diisi dengan berbagai atraksi.
Dan dalam upacara peringatan Hari Armada Republik Indonesia tahun 2019 ini.
Dipimpin langsung oleh Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Siwi Sukma Aji.
Pidatonya dia menyampaikan bahwa besar harapannya dengan bertambahnya usia Armada Republik Indonesia di tahun 2019 ini.
Untuk semakin memperkuat armada Republik Indonesia untuk menjaga kedaulatan tanah air Republik Indonesia tentunya.
Dan seperti yang tadi saya ungkapkan, tidak hanya diisi dengan upacara seremonial saja.
Namun yang menarik juga ada berbagai macam atraksi yang melibatkan sekitar 1.900 personil.
Yang gabungan dari TNI Angkatan Laut.
Dan hari ini tepat di tanggal 5 Desember 2019 yang menjadi hari HUT Armada Republik Indonesia ini juga.
Ada yang spesial yaitu di mana di.
Lakukannya uji coba untuk pertama kali, yaitu kapal selam Alugoro yang merupakan buatan atau buat karya anak bangsa.
Ini akan diuji cobakan pada hari ini ke Laut Jawa.
Nah, tadi di sela-sela upacara begitu Anissa dan Lady sempat dilewati juga oleh kapal selam Alugoro.
Yang merupakan buatan anak bangsa antara PT PAL Indonesia dengan menggunakan sistem transfer of technology.
Dari Korea Selatan Daewoo itu sendiri.
Dan juga dalam peringatan Hari Armada Republik Indonesia tahun 2019 ini tadi juga diikuti berbagai komponen gabungan dari TNI Angkatan Laut.
Juga ada atraksi bela diri militer yang cukup mendapatkan respon positif dari para peserta, dari para tamu dan undangan yang datang.
Dan sekitar 2 jam acara ini berlangsung dan banyak harapan besar yang diharapkan pada armada di hari armada ini.
Sehingga dapat mampu menjaga kedaulatan dan keamanan Republik Indonesia tentunya dalam tantangan global ke depannya. Lady dan Anissa.